Menyusul jatuhnya pesawat Boeing 737 MAX 8 yang dioperasikan maskapai Ethiopian Airlines kemarin.
Pemerintah memanggil Garuda Indonesia dan juga Lion Air.
Dilansir dari Detik Finance, pada Senin siang Kementerian Perhubungan langsung memanggil maskapai Garuda Indonesia dan Lion Air.
Pasalnya, Garuda Indonesia maupun Lion Air juga mengoperasikan Boeing 737 MAX 8 seperti Ethiopian Airlines. Kemenhub ingin memastikan kelayakan pesawat tipe tersebut yang dioperasikan Garuda dan Lion Air. Direktur Kelaikudaraan dan Pengoperasian
kementerian perhubungan langsung memanggil garuda indonesia dan juga lion air